Selamat malam, Pak Nino.
Maaf saya malam-malam mengganggu, Pak.
Ya nggak apa-apa. Ada apa ya?
Bapak besok diminta untuk mengecek pembangunan yang ada di Bogor, Pak.
Rencananya besok Pak Aldebaran mau ke lokasi.
Sebaiknya Bapak pastikan dulu agar semuanya lancar.
Kalau begitu saya berangkat malam ini aja.
Saya.
Terima kasih buat informasinya ya.
Sama-sama, Pak. Selamat malam.
Aku mau ke Bogor, ada proyek di sana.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
Besok pagi aja ya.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
Jadi pagi-pagi bisa langsung ke proyeknya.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
Al, kok kamu sendirian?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
Besok mama ikut kamu cari Andin ya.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
Tapi kenapa mama bisa langsung deket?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
Dari awal Mbak Andin datang ke sini.
Mbak Andin udah ini harus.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
Terus udah gitu masakannya tuh enak.
Enak, dia jago banget masak loh, Bu Rosa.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
Good then, kalau gitu Al nggak kelaparan ya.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
Rasanya mirip banget kayak rasanya masakannya Bu Rosa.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
Terus udah gitu hatinya itu pokoknya baik banget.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
Ya ilah, pakai keceplosan lagi.
Kan disuruh sama Mas Randy nggak boleh cerita gimana hubungan Mas Al dan.
Mbak Andin ke Bu Rosa.
Ini maksudnya itu loh, Bu Rosa.
Tetap gak ada kabar apa pun dari Andin.
Chat gue semalam juga belum kekirim.
Kamu di mana, Din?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
Mau sampai kapan sih kamu drama kayak gini?
Tapi papa janji papa bakal nyari mama.
Papa akan bawa mama pulang lagi ke rumah ya.
Udah bangun kamu?
Aku udah bikin sarapan.
Kamu mau sarapan apa, Mas? Biar
Aku ambilin.
Kamu udah pulang, Din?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
Baru sehari Andin gak ada di sini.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
Kamu sarapan ya.
Reina, makan cerealnya sama susunya diminum ya.
Have a breakfast ya.
Kamu sarapan, Mama siapin, oke?
Mama bikin sup sama ayam kesukaan kamu.
Terus gimana kabar Andin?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
Kecapean kali ya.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
Nggak boleh manja Andin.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
Mendingan abis ini nanti ke supermarket.
Abis itu beli obat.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
Secapek apa pun aku, Ma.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
Sayang, kamu mau pergi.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
Ini pasti baru pertama kalinya ya Mas, kamu nemenin aku ke supermarket.
Udah belanja belanja aja.
Asalkan kamu tahu ya, Mas.
200%. Jadi maksudnya kamu bilang saya tampan?
Di mata aku sih suami aku yang paling tampan di dunia sih, Mas.
Apalagi hari ini.
Udah sana belanja, nggak usah senyum-senyum.
Di saat aku harus mengikis perasaanku dan coba untuk lupain kamu, Mas. Justru ini malah ngebuat aku untuk ingat sama kamu.
Kamu gak apa-apa?
Kok bisa ada di sini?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
Ini aku juga udah mau pulang.
Din, tunggu, Din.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
Aku antar ya, kamu mau ke mana?
Gak usah mas, aku gak mau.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
Istrinya sakit begitu dibiarkan pergi sendirian.
Aku gak mau ada salah paham lagi.
Ibu yang belanja.
Mukanya sampai pucat begitu.
Gak apa-apa kok, Bu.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
Saya jadi ngerepotin ibu nih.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
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Oh, silahkan, Pak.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
Maaf, ibu yang bilang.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
Kamu di Bogor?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
Kamu lagi ada masalah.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

tapi aku tau

Mas Al cari aku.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
Pasti Mas Al cari aku karena Rena nangis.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
Aku dengar papa kok, Pa.
Tolong jangan kasih tau mas Al.
Kalau aku ada di sini.
Papa paham kamu kecewa, sayang.
Papa.
tapi papa tau kamu marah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
Karena nggak akan selesai.
Kalau kamu lari terus dari masalah.
1-2 hari ini.
Kamu balik ke Jakarta.
Tapi untuk saat ini aku lagi kepengen sendiri dulu ya.
Kamu jaga diri kamu di sana.
Jangan lupa makan.
Jangan sampai sakit.
Yuk kita langsung jalan sekarang. Sekarang?
Kunci mobil di mana ya?
Ini teh kenapa?
Ya Allah, kenapa ini kok pingsan?
Tolong! Tolong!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
Mencampuri rumah tangga Andin.
Dan juga Aldebaran.
Tapi kenapa?
Tolong!
Mau cari bantuan sama tetangga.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
Andin di dalam?
Mari kita masuk.
Ya Allah, Andin.
Bu, ini harus dibawa ke rumah sakit, Bu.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
Ibu tenang ya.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
Telepon Pak Surya aja deh.
Aku.
Gak diangkat.
Aduh, Ma.
Aku ketinggalan lagi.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
Ya udahlah, Pa.
Nggak usah diambil.
Nanti sampai restoran kita kesiangan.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

soalnya bu alma cuma tau nomor handphone ku

selamat pagi bu
sepertinya kunjungan untuk hari ini terpaksa terbatas
Sepertinya kunjungan untuk hari ini terpaksa saya.
Oh, Bu Andin sakit, Pak?
Dirawat di mana, Pak, Bu Andin? Biar saya jenguk.
Enggak, Bu, enggak. Lagi dirawat di rumah aja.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
Ya sudah kalau begitu, Pak, nggak apa-apa diundur saja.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
Terima kasih banyak, Bu, doanya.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
Wah, sayang sekali ya. Padahal kita sudah dekat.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
Kalau gitu kita terus saja, Bu.
Nanti dititipkan ke satpam rumahnya Pak Al.
Ya udah kalau gitu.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
Makasih banyak ya, Ma.
Mama udah mau nemenin aku buat cari Andin.
Andin itu istri kamu.
Mama akan mencintai Andin seperti kamu mencintai Andin. Ya.
Apa mama akan tetap mencintai Andin saat mama tahu siapa Andin sebenarnya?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
Saya juga habis dari lokasi proyek, tapi Pak Ninonya nggak ada.
Kira-kira ke mana, Pak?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
Oh iya, makasih banyak ya, Pak ya.
Ya udah kita pergi dulu ya. Nanti kita balik lagi ke sini.
Ya Allah, kalau gitu kita ke klinik ya sekarang ya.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
Kita harus cari dia dulu ya.
Enggak. Yang penting kamu ke klinik sekarang, sayang.
Aduh, pelan-pelan aja. Aduh, jalannya pelan aja ya.
Katanya waktu itu kamu ketusuk. Ketusuk di mana?
Oh, di rumah ini, Ma.
What's happened? Kamu kan black belt taekwondo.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
Aku refleks buat ngelindungin dia.
Tapi sekarang udah gak apa-apa kan? You okay now?
Andin waktu itu bilang katanya mama kan donorin darah ke aku.
Makasih ya, aku belum sempat bilang makasih sama mama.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
Itu kok mobil Pak Al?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
Katanya Bu Andin sakit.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

Ya Allah, Rena.
Suster, aku takut, suster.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
Gimana ini? Kok nggak bisa dibuka?
Lagian kenapa sih Sus pakai kamar mandi ini?
Kan emang pintunya rusak.
Ada kekunci sendiri.
Kamu di dalam gak kenapa-kenapa kan?
Iya sayang, Miss Kiki bakal bantuin kamu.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
ya rahasianya hetsanya dewa mas yaa
Selamat pagi, Pak.
Ibu Panti, kok nggak ngomong-ngomong?
Kebun panti. Saya titip buat Pak Al.
Sama Bu Andin ya.
Semoga Bu Andin cepat sembuh.
Bu Andin gak sakit.
Emang dari semalam.
Bu Andin belum pulang.
Keceplosan lagi gua.
Duh, bisa kena pecat.
Pak Bos dah ini.
Saya mau masuk.
Saya tidak boleh ngasih izin.
Masuk orang sembarangan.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
Rena juga ada di dalam kan?
Saya mau ketemu sama Rena.
Pak Bos dulu ya.
Tolongin Reina ya.
Rena kekunci di kamar mandi.
Pintunya nggak bisa dibuka.
Kesianan amat si Rena.
Ya Allah, Rena.
Dia pasti takut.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
Iya, ini ibu mau buka pintunya.
Kamu jangan nangis ya.
ini gimana tuh dia nangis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
Mana keras banget lagi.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
Mundur belakang ya.
tuh satu dua tiga
Nggak kebuka, bagaimana ini?
Kita nggak bisa ngelakuin apa-apa ini selain.